Cuy, nggak bawa botol, persediaan kalau nggak tahan.
Ikat jempol kakinya pakai karet.
Ngencingin genteng yang dibakar.
Sama ngerebus daun kumis kucing.
Iya, Jak. Bapak saya sama Haji Murud juga bilang begitu.
Udah, kamu beliin Mas Pur aja kaos yang bagusan.
Iya, kaos yang harganya 150 ribuan.
Kan bajunya Mas Pur udah pada butut semua tuh.
Ani tahu banget sih soal Mas Pur.
Pokoknya Ineke dukung.
Ih, apaan sih?
Aduh, saya nggak tahu, John.
Udah, sama aja.
Ya belum tentulah.
Siapa tahu beda kaki kanan sama kaki kiri.
Ya emang beda.
Udah kanan dulu dah.
Jangan kenceng-kenceng.
Eh, mau rental mobil lagi?
Mau nambah mobil?
Malah saya nggak jadi rental mobil.
DP saya yang 150 bisa dibalikin nggak ya?
Namanya juga DP.
Iya, dari Bang Udin.
Mas Pur pasti sedih liatnya.
Aku makin gak ngerti deh.
Kita berdua mau ngajakin lu mancing, Im.
Biar lu ada kesibukan.
Tah eta.
Kalau soal mancing mah saya juga seneng.
Di rumah lu kagak ada gula.
Tadi teh gue manis.
Tadinya mau Surti gulain.
Tapi pas gelasnya Aji Murad.
Emang rezeki lo ampak, Rod.
Masih tetep kebelet gua.
Ada cara lain nggak?
Ngencingin genteng dibakar aja, cuy.
Ntar apinya kegedean perabotan gua angus.
Gue cari daunnya dulu dah.
Persediaan kalau nggak tahan.
Iya, kalau lu udah telanjur beli gula.
Segelas lagi gak boleh.
Ya kan, Di?
Dibalikin gak duit DP rental mobil buat Ineke?
Eh, ditanya diem aja lo.
Nggak dibalikin, Pok.
Tinggal jawab gitu doang juga.
Halo, John.
Daun kumis.
kamping lah ganda
Ada di pasar, kagak ada yang jual. Jempol kaki.
Kamu cari lagi aja di rumah orang-orang.
Tahu ukuran bajunya Mas Pur?
Gak tahu nih.
Nanya langsung aja tuh sama orangnya.
Jangan, nanti gak kejutan lagi dong.
Oh, buat kejutan.
Kayaknya seukuran Kang Amin.
Kan dua-duanya sama-sama kurus, Neng.
Minggir dulu sebentar boleh?
Iya, Neng Ineke.
Ukuran baju saya.
Makasih, Neng Ineke.
Ukuran bajunya Kang Amin M.
ukuran bajunya kang amin em
Berarti ukuran bajunya Pur M juga, Neng.
Kalau Kang Tisna M juga?
Kalau saya mah ukurannya L atuh, Neng.
Kan ada tas pinggangnya.
neng kamu mau ikut
Sampai jumpa.